Dari Surabaya, 2 minggu tak mendapat aliran air PDAM.
Puluhan warga Kendung melakukan aksi unjuk rasa di kantor perusahaan daerah air minum kota.
Dalam aksi ini warga emosi dengan menggerebek meja di hadapan direksi PDAM.
Warga yang tak kuasa menahan emosi langsung menggebrak meja di hadapan direksi PDAM Surya Sembada.
Kemarahan warga Kendung, Kelurahan Sememi, Kecamatan Benowo, Surabaya ini.
Terjadi saat mereka bertemu dengan direksi di ruang rapat kantor PDAM.
Warga marah kepada direksi PDAM karena keluhan mereka yang tidak mendapatkan air PDAM selama 2 minggu.
Tidak diperhatikan pihak PDAM.
Padahal, mereka tetap membayar rekening air setiap bulannya.
Puncaknya, 3 hari terakhir air di rumah warga Kendeng tidak mengalir sama sekali.
Yang penting air itu lancar dan dari PDAM sendiri dia tidak pernah merespon.
Ada laporan tadi.
Nah itu susahnya kan di situ.
Sementara itu, pihak PDAM menawarkan solusi dengan mengirim truk tangki berisi air bersih.
Sambil menunggu perbaikan teknis normalisasi air hingga ke rumah warga.
Sebenarnya adalah bentuk konsekuensi kita.
Jadi bentuk konsekuensi dari PDAM, bentuk apa yang namanya? Kompensasi, bukan konsekuensi.
Tapi bentuk kompensasi dari PDAM untuk warga yang mengalami gangguan distribusi air.
Meski menerima solusi yang ditawarkan PDAM.
Namun warga tetap mengancam akan mengerahkan massa lebih banyak.
Jika sampai 3 hari air masih belum mengalir ke rumah warga Kendeng.
Mereka juga mengancam akan membongkar pipa air PDAM di wilayah mereka.
Karena dinilai tidak ada gunanya.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.